Juru bicara KPK Ali Fikri membenarkan pihaknya meminta pencegahan ke luar negeri bagi dua pihak terkait kasus korupsi yang sedang ditangani oleh KPK.
Salah satu di antaranya adalah politisi PDIP sekaligus bendahara PBNU Mardani Maming.
Pencegahan ke luar negeri ini dilakukan terhitung sejak 16 Juni 2022 hingga 16 Desember 2022.
Berdasarkan informasi yang kami terima, benar KPK saat ini telah mengajukan permohonan pencegahan bepergian ke luar negeri terhadap dua orang terkait dengan kegiatan penyidikan yang saat ini sedang KPK lakukan.
Namun demikian, mengenai materi penyidikan saat ini belum bisa kami sampaikan karena tim penyidik KPK masih terus melengkapi dan mengumpulkan alat.
Pada saatnya nanti ketika proses penyidikan ini cukup, kami pastikan KPK akan sampaikan siapa yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian konstruksi hukumnya secara utuh dan lengkap, serta pasal-pasal yang diterapkan pada kegiatan penyidikan yang sedang kami lakukan ini.
Mardani Maming buka suara terkait informasi soal dirinya yang telah.
KPK ke luar negeri. Dilansir oleh cnnindonesia.com, Mardani mengklaim dirinya sedang dikriminalisasi. Mardani juga menyebut adanya mafia hukum yang menguasai dan menyandra semua orang. Bendahara Umum PBNU ini pun berjanji akan membongkar bagaimana oknum hukum berkolaborasi dalam kriminalisasi hukum bersama mafia hukum. Mantan Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi memenuhi panggilan.
Panggilan Direktorat Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus atau Jampidsus Kejagung RI terkait kasus dugaan korupsi izin ekspor CPO dan turunannya termasuk minyak goreng tahun 2021-2022. Lutfi datang ke Gedung Bundar.
Kejaksaan Agung sekitar pukul 9 pagi lewat 10 pagi tadi. Lutfi yang menggunakan kemeja corak abu-abu terlihat membawa tas jinjing, namun ia belum mau memberikan komentar terkait kedatangan ke Kejagung RI pada hari ini.